Kenapa sebenarnya nilai Mbappe hanya kalah dari Neymar?
Tentu saja ialah statistik penampilan yang terbilang luar biasa untuk pemain seusianya.
Dan kita akan membedahnya bersama.
Kita akan melihat terlebih dahulu dari data pertama, dari temanya saja sudah terlihat ya.
Dia merupakan manusia yang berharga 180 juta euro saat ini.
Kenapa sebenarnya membuat harganya bisa semahal itu?
Kita akan melihatnya satu persatu.
Beberapa kesamaan memang tadi sudah kita perhatikan bersama.
Yaitu ialah dia bersama Thierry Henry itu memang memiliki kecepatan.
Dan juga sama-sama dari lulusan akademi yang sama.
Yaitu Clairefontaine dari Perancis memulai karir di Monaco.
Dan keduanya juga memenangkan gelar Ligue 1, satu sebagai gelar Ligue 1 maksud saya sebagai remaja.
Selain memiliki kecepatan, dia juga suka melakukan kite inside.
Dan juga memiliki ketenangan di depan gawang.
Dan kalau kita melihat seperti apa dari gamesnya, permainan yang sudah dilakukan oleh Mbappe ini.
Ialah, ya ini wajahnya kalau Anda nggak kenal, coba dikenal lebih dekat lagi ya.
Ini sudah bermain sebanyak 44 kali dan mencetak 26 gol.
Ini merupakan salah satu torehan yang sangat impresif.
Karena sejak dia berusia 11 tahun sendiri,
Ia sudah menarik perhatian banyak klub-klub terbesar di Eropa.
Seperti kita sebut saja Real Madrid sempat ditawari juga untuk ke Real Madrid.
Kemudian di usia 14 tahun juga pernah ditawari ke Chelsea.
Namun dia ternyata memilih untuk berlabuh di Monaco.
Dan tentu saja tidak salah juga pilihannya.
Karena ketika di usia 16 tahun.
Ternyata dia sudah memulai debutnya di Monaco.
Dan ternyata juga hasilnya saat ini.
Ialah sudah bermain 2.634 detik.
Dan setiap menit maksud saya.
Dan 101 menit dia bisa mencetak satu gol.
Dan memberikan 11 assist.
Sebuah torehan yang cukup bagus sebenarnya untuk anak usia 18 tahun.
Anda 18 tahun ngapain saat ini?
Mungkin lagi bermain game online ya.
Tapi dia sudah seperti ini prestasinya.
Dan kita lihat juga bagaimana selanjutnya.
Ialah pada data ini.
Kita melihat bagaimana pada tahun 2016.
Setelah membantu Prancis menang di kejuaraan Eropa U19.
Mbappe baru mulai bersinar.
Sejak awal 2017,
Dia bahkan mampu mencetak 10 gol dari 9 pertandingan.
sepuluh gol dari sembilan pertandingan
Dan tentu saja yang paling menyita perhatian.
Ialah pada saat gol di Liga Champions.
Dan juga dia mampu memecahkan rekor tercepat di Liga Champions.
Yaitu gol ke gawang Dortmund.
Dengan hanya waktu.
3 menit.
Di usianya yang
di usianya yang lebih tua

Sorry, ini datanya agak sedikit tercoret.
Tapi saya harus menyampaikan ini.
Bagaimana dia mampu memecahkan rekor tersebut ketika melawan Dortmund.
Dan kalau kita melihat juga.
Bagaimana legenda hidup sepak bola Perancis?
Yang juga disamakan dengannya.
Juga kagum dengan kemampuan yang dimiliki Mbappe.
Dan juga sempat menyatakan bahwa Mbappe bermain tidak hanya dengan skillnya.
Tapi juga dengan otaknya.
Jadi dia selalu melakukan positioning yang tepat.
Insight yang baik.
Kecepatan yang mumpuni.
Akhirnya terjadilah gol seperti itu.
Kalau kita lihat di sini.
Bagaimana sebenarnya pemain-pemain penyerang di Ligue 1.
dari tahun dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas
Kita hapus dulu yang ini ya.
Dengan 49 gol dan 6 assist.
Dia dari Lyon tapi sudah sekarang berpindah ke Arsenal.
Mungkin nanti Kylian Mbappe bakal menggantikan Cavani ke atas.
Kita melihat bagaimana 26 gol yang dapat diciptakan.
Memang saat ini di usia 18 tahun.
Dia sudah sangat luar biasa sekali.
Dan kalau kita merhatikan.
Bagaimana di tiga data ini?
Memang merupakan pemain-pemain yang ditransfer.
Dengan angka-angka yang cukup fenomenal.
Entahlah sebenarnya apa yang terjadi dengan dunia sepak bola.
Tetapi memang PSG yang konon hanya klub ke-6 terkaya di dunia ini.
Ternyata mampu mengeluarkan uang sebanyak itu.
Tapi kita tidak akan detail.
Kalau Anda melihat bagaimana statistiknya.
PSG sendiri sudah mengeluarkan
Sejak Qatar Sports Investment mengambil alih PSG pada tahun 2011.
Padahal kalau kita melihat revenue-nya ternyata memang kalah dari sejumlah klub lain.
Bahkan terakhir saja.
Manchester United yang merekrut Pogba pada saat itu kurang lebih dengan angka 100 juta euro.
itu terjadi pada tahun dua ribu enam belas
dan pada tahun dua ribu tujuh belas
Peningkatan transfer yang dilakukan oleh Paris Saint-Germain.
Cukup luar biasa sekali.
Walaupun memang kita melihat di Liga Champions.
Sepertinya juga ya belum terlalu benar-benar bisa menunjukkan tajinya ya.
Dan selanjutnya kita perhatikan.
Data berikutnya ialah bagaimana statistik yang mampu ditorehkan oleh pemain-pemain berikut ini.
Data ini akan menunjukkan menit per gol yang mampu dilesakkan ke gawang lawan.
Kalau Anda perhatikan.
Bagaimana ya Lionel Messi misalnya.
Dia baru mencetak satu gol setiap 6 menit.
Sementara Kylian Mbappe itu mencetak satu gol dalam waktu 5 menit.
Ini mungkin juga termasuk dengan salah satu rekor tercepatnya.
Yang mampu dipecahkan Mbappe di Liga Champions.
Pada saat itu dalam 3 menit dia mampu mencetak satu gol.
Walaupun kalau kita perhatikan data ini.
Memang tergantung juga dengan jumlah match yang dilakukan oleh para pemain.
Sebut saja di sini Cristiano Ronaldo misalnya yang mencetak misalnya 10 menit per golnya.
Jadi per gol dicetak dalam waktu 10 menit.
Tapi memang babak pertandingan yang dilewati oleh Manchester United.
Yang dilewati oleh Real Madrid lebih banyak.
Karena dia sampai ke final.
Baik, itu dia menunjukkan bagaimana sebenarnya Kylian Mbappe.
Walaupun hanya bermain 8 partai di Liga Champions musim lalu.
Tapi dia cukup produktif dengan mampu mencetak satu gol tiap 5 menit.
Baik, kita beralih lagi ke data selanjutnya.
Kami akan menghadirkan juga bagaimana ini.
Kalau Anda melihat statistik berikut ini.
Bagaimana pemain-pemain ini.
Statistiknya itu dikumpulkan ketika usia mereka 18 tahun 148 hari.
Dan Anda bisa melihat bagaimana tingkat kesuburan anak muda yang satu ini.
Bahwa ia mampu mencetak 16 gol.
Dalam 39 pertandingan.
Itu artinya ialah setiap 101 menit.
Ia mampu mencetak satu gol.
Sementara berikutnya Thierry Henry.
Yang notabene ialah seniornya.
Pada saat usianya tersebut 18 tahun.
Ia baru bisa mencetak satu gol setelah 152 menit.
Satu lagi mungkin bagi Anda yang fans sama Messi nih.
Ketika di usia remaja dia ini belum bisa apa-apa.
Dia baru bisa mencetak satu gol setelah bermain 303 menit.
Walaupun sekarang juga banyak menjuluki Messi alien ya.
mungkin dengan latihan yang sungguh sungguh
Tentu saja kita juga akan menunggu nanti bagaimana sebenarnya Mbappe ini.
Apakah setelah dengan nilai transfer kedua terbesar dunia
Dia mampu berbicara banyak.
Karena biasanya uang juga mampu melenakan orang-orang penerimanya ya.
Dan satu lagi.
Ini karena sudah ada titipan nih dari produser saya.
Yang merupakan salah satu Liverpoolian ya.
Kita akan melihat bagaimana Michael Owen.
Walaupun memang di sini rekor impresif dari Kylian Mbappe.
Tapi kita harus melihat bagaimana Owen.
Owen ketika usia 18 tahun.
Dia juga mampu membuat sejumlah fans sepak bola mata tertuju pada Owen.
Karena di usia 18 tahun.
Ia mampu mencetak gol ke Argentina pada Piala Dunia.
seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan anda yang menyaksikan pada umur berapa pada saat itu
Saya sih masih belasan tahun ya pada saat itu ya.
Dan walaupun memang ya kita harus akui.
Owen memang jago pada usia 18 tahun.
Bisa mencetak gol ke gawang Argentina.
tapi tetap berusia delapan belas tahun
Dia masih kalah dengan rekornya Pele.
Yang mampu mencetak gol di usia 17 tahun.
Dan bahkan hat-trick.
Dan itu dia data mengenai Kylian Mbappe.
Yang kalau kita lihat dijuluki ini dia.